Selamat pagi Indonesia.
Kepada yang terhormat Bapak Presiden Republik Indonesia.
Panglima Tentara Nasional Indonesia.
Dan seluruh prajurit TNI di mana pun berada.
Sesaat lagi akan kita saksikan bersama penampilan fenomenal.
Dari Jupiter Aerobatic Team dan Pegasus Team.
Tentunya agar kita kembali merasakan perjuangan di masa yang lalu.
Dari arah depan dan belakang podium.
Demi Hari Ulang Tahun Tentara Nasional Indonesia.
Kan selalu ceria, melambangkan sasaka dan banggaku berseru untuk bangsa. Kan ku kibarkan merah putih di
Ku toreskan kebanggaan di dalam jiwaku, dan ku letakkan dalam janji kepadamu.
Agar tekadku menjadi semangat jiwaku.
Bagiku menghilangkan senyummu.
Semangat dalam dada hanya untuk merah.
Putihmu, karena bangkitmu.
Akan megahnya negara dan bangsaku.
Tangguhmu, gagahmu, itu kebanggaanku.
Bulatkan tekadmu untuk kejayaanmu.
Dan teriakku akan menggenggamkan hajatku.
Jupiter Aerobatic Team dan Pegasus Team.
Melaksanakan manuver untuk kita bisa merasakan.
Kenangan-kenangan kisah.
Perjuangan di masa yang lalu.
Dan bersiap The Jupiter yang akan datang.
Dari arah kiri podium.
Sebagai simbol bahwa kelima tentaramu ini.
Memegang Pancasila sebagai pengabdian luhur untuk negeri.
Kan ku kibarkan merah putih di dada.
Ku toreskan kebanggaan di dalam jiwaku.
Dan ku hentak. Dan dari sisi
Podium The Pegasus.
With Eagle Eye.

Kan ku kibarkan merah putih di dadaku.
Goreskan kebanggaan di dalam jiwaku.
Lihat tentaramu berputar layaknya kapal yang berlayar.
Tidak terpengaruh oleh ombak.
Karena jiwa satria terpatri di dalam dada.
Gedene ombak kapal berlayar.
Tengah samudra.
Jiwa satria sing ketanup ning jero.
Pantang menyerah jiwa kang luhur.
Lan wicaksono.
Katong di bawah.
Di
Ganti bunga semrena.
Satrio Karya.
Terdepan.
Pantang mundur bela negara.
Polisi mau bilang.
Negara.

Ayo segera.
Berkabeh.
Doleno budidaya.
Aku.
Wiki Satrio Putra Tancap.
Sumpah janji setia.
Kanthi ikhlas tulus ing jero dada, siap tempur bela negara.
Berat perjuangan tidak menyurutkan hati kami untuk menjaga bangsa yang besar ini.
Bangsa dengan kemaritiman yang luas, membentang dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai Pulau Rote.
Rasakanlah bumi sedang bergetar oleh hempasan dahsyat kemampuan juang tentara langitmu.
Layaknya gelombang laut Arafuru yang berkecamuk ketika KRI Macan Tutul bersama Yos Sudarso menuntaskan dharma baktinya.
Bersiap dari arah depan podium, The Jupiter membawa tanda cinta untuk bangsa.

Aku prajurit TNI, cucu seorang pelaut.
Mengudara tanpa henti demi senyum Ibu Pertiwi.
Berperang ke hutan rimba, belum tentu pulang masih bernyawa.

Masa yang cukup untuk matangnya sebuah tentara.
Kartika Eka Paksi, Jalas Veva Jayamahe dan Swabuana.

Bersama.
Bersamamu.
Gapai.
Mencari.
Jiwa dan.

Terangi rasa.
Hatiku yang.
Bapakku.
Beri bunga jalanku yang lurus untuk.